Kamis siang, Mahkamah Konstitusi mengabulkan sebagian gugatan yang dilayangkan kelompok buruh atas Undang-Undang Cipta Kerja.
Pihak pemerintah mengaku menghormati dan akan mematuhi putusan MK mengenai Undang-Undang Cipta Kerja dengan sebaik-baiknya.
Namun selama proses perbaikan dilakukan, Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja tetap berlaku.
Disampaikan Menteri Koordinator Perekonomian Airlangga Hartarto dalam keterangan persnya melalui kanal YouTube Sekretariat Presiden. MK dan pemerintah menghormati dan mematuhi putusan daripada. Ia menegaskan

Revisi berlangsung. Telah menyatakan bahwa Undang-Undang Cipta Kerja masih tetap berlaku. Pertama, setelah mengikuti sidang MK dan pemerintah menghormati dan mematuhi putusan daripada MK.
Serta akan melaksanakan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja.
Yang dimaksud. Yang kedua, putusan MK telah menyatakan bahwa Undang-Undang Cipta Kerja masih tetap berlaku secara konstitusional.
Sampai dengan dilakukan perbaikan pembentukannya sesuai dengan tenggang waktu yang ditetapkan oleh MK.
Yaitu harus dilakukan perbaikan paling lama 2 tahun sejak putusan dibacakan.
Yang ketiga, putusan MK juga menyatakan agar pemerintah tidak menerbitkan peraturan baru.
Yang bersifat strategis sampai dengan dilakukan perbaikan atas pembentukan Undang-Undang Cipta Kerja.
Dengan demikian, peraturan perundangan yang telah diberlakukan untuk melaksanakan Undang-Undang Cipta Kerja.
selanjutnya pemerintah akan segera mengikuti sidang dan pemerintah akan menerbitkan peraturan baru yang bersifat strategis sampai dengan dilakukan perbaikan atas pembentukan undang undang cipta kerja
Segera menindaklanjuti putusan MK yang dimaksud melalui penyiapan perbaikan undang-undang.
Dan melaksanakan dengan sebaik-baiknya arahan Mahkamah Konstitusi lainnya sebagaimana dimaksud dalam putusan MK tersebut.